Buku apaan tuh, Im?
Doa apa aja ada.
Gue dulu punya buku ini nih.
Lu nemu di mana?
Iya, maksud gua beli di mana?
Gue beli di tukang buku gendongan yang biasa keliling kampung.
Kenapa lo gak beli?
Udin lagi jalan mau ke parkirannya.
Emput mau ke rumah.
Udin kagak kedengeran.
Makanya, gue juga heran.
Terus gimana nih, Nya?
Kita cari sampai dapet.
Nya, tunggu nya.
Makasih ya, Bu.
Mau belanja juga, Mbak?
Iya, mau beli margarin.
Mbak Surti belanja apa?
Ini loh tempe tahu.
Buat makan malam.
Surti boleh nanya nggak, Mbak?
Anu, pesenan kue kering emak rame ya, Mbak?
Oh, iya lumayan, tiap hari ada pesenan.
Anu, Surti kan lagi banyak waktu kosongnya.
Soalnya bulan puasa ini kan nggak jualan gado-gado.
Siapa tahu aja emak lagi butuh tambahan karyawan, Mbak.
Oh, Mbak Surti mau bantuin emak.
Tati mah nggak tahu, Mbak. Tanya langsung aja ke emak.
Iya nih, lagi bikin pesanan kue.
Temen pengajian empok mau pesen kue.
Oh, ya udah deh, Pok. Tolong di SMS aja ya.
Iya, makasih banyak ya, Pok.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Telepon dari siapa, Mak?
Saudara emak di Pondok Gede.
Teman pengajiannya mau pesen kue.
Ada 3 orang yang pesan, masing-masing 10 toples.
Jadi semuanya 30 toples, Mak, betul?
Betul. Terus minta diantarnya 4 hari lagi.
Kira-kira kita bisa kagak ya ngerjainnya bertiga?
Pa.
akmar kagak sih juga gimara

Ini mama ya bingung. Mau.
Jualan gado-gado pasti sepi juga bulan puasa.
Lu berdua ngapa?
Kagak ada apa-apa, Be. Ya kan, Mah?
Nggih, Be. Nggak ada apa-apa kok.
Ya udah, gua ke rumah Haji Murad dulu.
Udah mah, Papa mau ke rumah Indro dulu sebentar ya.
Eh, Babe, kebetulan.
Ada apaan? Lu perlu sama gua?
Kagak, Be. Saya cuma mau nanya. Babe lihat si Udin kagak?
Udin. Anak lu.
Ini Emput, calon bini nasi Udin.
Put, ini Babe Naim.
Juragan kontrakan di sini.
Iya, gua Naim.
Ya udah dah, saya jalan dulu ya, Be.
Mak, gimana kalau kita minta bantuan Po Uyuy lagi, Mak, buat bantuin di sini?
Tadi Encing Rohayala telepon. Teman pengajiannya pesen kue 30 toples.
Minta diantar 4 hari lagi. Mak pusing nyari orang yang bantuin.
Tadi si Yanti bilang, ajak si Uyu aja lagi.
Mbak Surti aja. Tadi Tati ketemu Mbak Surti di warung, terus dia nanyain.
Mak masih butuh bantuan gak buat bikin kue?
Lah, si Surti bukannya jualan gado-gado.
Iya, tapi kan bulan puasa nggak jualan, Mak.
Ya udah, kalau gitu lu suruh aja dia kemari. Lu masih punya nomor HP-nya kagak?
Kalau gitu lu ke rumah babe sono gi.
Bilang sama si Surti kalau perlu bawa kemari sekarang, ya.
Waalaikumsalam. Jangan panggil gua Haji. Gua belum haji. Panggil aja gua Babe Naim.
Maaf be, saya bawa buku-buku ibadah nih, siapa tahu aja Babe tertarik.
Nih, Be. Coba dah, gua lihat dulu kalau ada yang bagus.
Itu apaan tuh?
Jadi gue bikin buburnya hari ini dikit aja, Bro.
Ya nggak apa-apa, Det. Daripada situ ndak jualan, pelanggan nanti pada kecewa.
Kalau lo ketopraknya dikurangin nggak selama bulan puasa?
Alhamdulillah enggak, Det. Malah pas sudah habis, pelanggan saya masih pada nanyain.
Nah, ini dah. Gua ambil yang ini aja ya.
Wah, bagus bukunya itu, Be. Doa apa aja ada lengkap, komplit.
Doa enteng jodoh ada gak?
Susah banget dicari.
Nyari si Udin. Lu ngeliat Udin kagak, Tat?
Tati udah sekitar 4 bulan gak ketemu sama Bang Udin.
Ya paling enggak kan situ enggak kelaparan, Det.
Kan masih ada babe.
Curhat apaan?
Udah, nggak usah dibahas.
Loh, kenapa, Mang?
Gue mau buka puasa bersama sama calon bini gue.
Ya sekali-kali, Ndro, berkorban demi calon bini. Ya nggak, Det?